Acara peluncuran Forum Diaspora Jabar dari Jawa Barat Mengglobal untuk Indonesia. Saya langsung
Langsung undang ke atas panggung Bapak Muhammad Raihan Razabi untuk memimpin doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang saya hormati, mari sejenak menundukkan kepala untuk
Dengan suasana yang penuh hikmat dan syahdu.
Kami memanjatkan puji dan syukur kehadirat-Mu.
Sehingga pada hari ini kami dapat melaksanakan.
Peluncuran Forum Diaspora Jawa Barat.
Dengan memohon ridho dan izinmu, berkahilah semua langkah dan perbuatan kami.
Dan jadikanlah ini semua nilai ibadah dan nilai ilmu yang bermanfaat kepada kami.
Ya Allah ya Rabbana ya Karim.
Kiranya momentum acara ini Engkau jadikan sebagai pintu dan jalan bagi turunnya rahmat serta karunia-Mu.
Sehingga tugas yang merupakan amanah darimu akan dapat dilaksanakan dengan sebaik-baiknya.
Penuh tanggung jawab, serta semangat yang tinggi.
Demi terwujud Jawa Barat juara lahir batin.
Ya Allah yang Maha Pemberi petunjuk.
Tunjukkanlah kepada kami yang benar adalah benar.
Dan berikanlah kepada kami kemampuan untuk melaksanakannya.
Dan tunjukkanlah kepada kami bahwa yang salah adalah salah.
dan berikanlah kepada kami
Dan berikanlah kepada kami kemampuan untuk menjauhinya.
Ya Allah yang Maha Pengampun.
Ampunilah segala kesalahan dan dosa kami.
Dosa orang tua kami.
Serta para pemimpin kami.
Hindarkan kami dari segala wabah, fitnah dan cobaan.
Sehingga mampu mencapai tujuan perjuangan kami.
Ya Allah, kabulkanlah doa dan permohonan kami.
Rabbana atina fid dunya.
Hasanah wa qina azabannar.
Salamun alal mursalin walhamdulillah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Rehan.
Terima kasih banyak atas doa yang disampaikan untuk acara peluncuran Forum Diaspora Jabar.
Sebagai pengantar kita.
Memulai giat yang baik, memulai acara yang baik untuk pengembangan Jawa Barat, untuk pengembangan.
Indonesia. Saya langsung undang ke atas panggung Ketua Komisi 1 DPRD Jawa Barat, Bapak Bedi Budiman.
Untuk memberikan sambutannya kepada Bapak Bedi. Kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi.
Wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Yang saya hormati dan saya banggakan Pak Gubernur, Bapak Dr. Haji Muhammad Ridwan Kamil. Yang
Saya hormati dari Kementerian Luar Negeri, Ibu Dahlia, dari Biro Pemotda dan seluruh jajaran.
OPD pemerintah provinsi yang hadir, Ibu Yulia, terima kasih, ini prakarsa yang bagus sekali.
Forum Ketua atau Presiden Diaspora Ibu Kartini.
Kemudian para narasumber.
Profesor Deden Rukmana, Profesor Meliana, Profesor Yogi, kemudian Deris Nagara.
Aryo Anindito, Kimbap Family, dan Co-Chair Indonesian Youth Diplomacy.
Michael Sianipar, dan para akademisi yang hadir di sini dan para diaspora. Saya awali dengan pantun saja.
Sungguh indah Taman Sari. Di dalamnya bunga aneka warna. Diaspora kita tangguh sekali, bikin Jabar makin juara.
bikin jabar makin juara
Saya mengapresiasi Pak Gubernur, prakarsa pemerintah provinsi. Kami dari DPRD merasa bangga ya, mewakili rakyat Jawa Barat.
Bahwasannya ini adalah terobosan lagi, lagi begitu ya. Lagi dan lagi dari pemerintah provinsi dengan memprakarsai adanya perhelatan Forum Diaspora Jawa Barat.
Tadi sejenak saya ngobrol dari ibu-ibu yang tangguh di depan ini, dari Kementerian Luar Negeri dan dari Presiden Diaspora Global Network.
Jadi saya ingin cerita Ibu Kemenlu.
Sejenak karena durasi, bahwa pemerintah Provinsi Jawa Barat memang sangat proaktif dalam membangun kerjasama hubungan luar negeri. Gitu.
Dan karena kita posisinya di daerah begitu ya, sehingga ya harus ada persetujuan dengan DPRD begitu.
Nah, Pak Emil ini banyak sekali membangun kerjasama dan di Asia, di Australia, di Eropa begitu.
Jadi sejak saya menjadi Ketua Komisi 1.
Sudah berapa banyak ya, banyak sekali begitu ya.
Sehingga ini sangat berdampak begitu ya, bermanfaat gitu ya.
Salah satu contohnya adalah kita bisa mengirimkan tenaga-tenaga terampil kita ke Jepang, ke Korea, gitu ya, dan ke negara-negara lain.
Kami mengapresiasi ini.
Untungnya Ibu Yulia, ketua komisinya Doktor Ilmu Hubungan Internasional.
Jadi teu kaget-kaget teuing lah begitu ya disodori.
Sekian banyak kerjasama internasional semakin.
Sehingga kami pun proaktif.
Benar apa yang dikatakan tadi yang dahulu oleh MC gitu ya, tentang para diplomasi gitu ya.
Sudah saatnya dunia semakin terbuka sedemikian, maka multi track diplomacy adalah merupakan satu keharusan.
Dan Jawa Barat memenuhi syarat untuk itu. Gitu ya.
Karena memang sudah penduduknya paling banyak di provinsi ini, di Indonesia ini ya.
Hampir 50 juta.
Kondisinya dengan kampus yang sedemikian banyak gitu ya, tenaga terampil yang banyak, yang berlimpah gitu.
Dan gubernurnya juga outward looking-nya bagus sekali begitu.
Saya kira ini sudah saatnya bagi kita untuk memberikan satu program, walaupun kita pemerintah daerah.
Bahwa masa depan Jawa Barat pun terletak pada regional bahkan global kita.
Kita buktikan bahwa ternyata para diaspora kita, Bu Kartini.
Sudah 20 tahun berada di luar, begitu kan, seperti itu.
Tetapi tetap tersambung gitu kan dengan lemah cainya, dengan Jawa Baratnya.
Artinya bahwa ini membuktikan bahwa nasionalisme para diaspora ini sangat baik sekali.
Nah, oleh karena itu maka program terkait dengan kerjasama luar negeri, terkait dengan para diaspora.
Ini adalah merupakan satu kami apresiasi positif begitu kan.
Di era pemerintahan Pak Jokowi ini, performa diplomasi kita.
Baik di bidang politik, ekonomi, sosial, budaya, sedang sangat baik-baiknya, sangat hebat begitu kan.
Dan Pak Emil bisa mengejawantahkan itu dalam kebijakan daerah.
Sehingga itu turut memperkuat citra nasional diplomasi negara kita.
Itu saja yang saya sampaikan.
Mudah-mudahan sukses dengan perhelatan Diaspora Jabar ini gitu ya.
Terima kasih atas perhatiannya.
Aura Kasih dan Bang Miun. Terima kasih.
Hatur nuhun, billahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Bedi, terima kasih banyak.
Saya mah bangga orang Sunda asa kreatifnya.
Apa-apa dipantunin gitu.
Kreatif jago dagang.
Oke, kita lanjut aja nih Kang ke forum Diaspora Jabar.
Kita akan masuk ke sesi peluncuran sesaat lagi ya.
Kenapa tiba-tiba English gitu?
Kenapa tiba-tiba bahasa Inggris?
Karena narasumber berikutnya ini jauh sekali.
Hadir melalui sambungan Zoom dari Amerika Serikat dan juga Kanada.
Yang pertama, beliau adalah profesor dan chairperson.
Belasan tahun menjadi diaspora Indonesia, beliau berhasil meraih gelar PhD.
Dalam perencanaan kota dan wilayah dari Florida State University.
Alumni ITB, Institut Teknologi Bandung ini aktif sebagai penulis dan editor.
Dalam beberapa buku, jurnal, dan juga blog.
Beliau juga bahkan pernah menjabat sebagai Ketua Ikatan Ilmuwan Indonesia Internasional.
Atau I4 ini yang mewadahi seluruh ilmuwan asal Indonesia di seluruh dunia.
Untuk mengembangkan ilmu pengetahuan.
Profesor asli Garut, Jawa Barat ini terus berkontribusi memberikan pengetahuannya.
Kemampuan terbaiknya untuk Jawa Barat dan Indonesia.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Prof. Deden.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Senang sekali.
Di sini. Suara saya dengan jelas ya, Prof?
Dengan jelas ya, terima kasih. Baik.
Prof, kita senang sekali hari ini kedatangan Prof Deden di peluncuran Forum Diaspora Jabar.
Sebagai diaspora Indonesia yang sudah belasan tahun meninggalkan tanah Sunda.
Meninggalkan tanah air, tapi tetap berkontribusi.
Mungkin boleh dibagikan kepada kita. Apa ceritanya di awal mula ketika menjadi diaspora?
Kemudian sampai dengan saat ini, kontribusi apa saja yang sudah diberikan.
Dan apa harapannya untuk diaspora Jawa Barat khususnya, boleh dibagikan kepada kami, Prof. Deden.
Waktu dan tempat saya persilakan.
Terima kasih atas kesempatannya.
Pertama, sebelum saya menjawab pertanyaan tersebut,
Saya perlu menyapa Gubernur Jawa Barat, Pak Ridwan Kamil, dan semua undangan dan hadirin di sini.
Saya sangat hargai sekali inisiatif dari Pemda Jawa Barat ini.
Untuk menempatkan diaspora sebagai salah satu aktor dalam peningkatan
Kualitas pembangunan di Jawa Barat.
Saya perlu bilang begini karena sewaktu saya menjabat sebagai ketua I4 itu.
Juga saya menghargai sekali inisiatif dari Kemendikbud saat itu untuk mengundang para diaspora datang ke Jakarta.
Menjawab pertanyaan tadi, itu pertanyaan yang sering saya jawab.
Jadi kita datang dari Jawa Barat, saya besar di Bandung, kemudian kuliah di Los Angeles.
Kemudian lanjut di Florida State University untuk dapat PhD, itu dengan satu niat.
Niatnya itu adalah untuk menimba ilmu dan belajar dari
Apa yang saya dapat di kelas dan juga di luar kelas.
Nah, kemudian setelah saya lulus, karena selama kuliah itu saya pun menjadi research assistant dan teaching assistant.
Jadi sebetulnya saya sudah ditempa untuk menjadi dosen di Amerika.
Dan kebetulan sekali saya bersyukur bahwa saya mendapatkan kesempatan untuk menjadi dosen di
Hal yang ingin saya sampaikan di sini adalah kita mesti bangga menjadi orang bangsa Indonesia.
Kita juga mesti bangga sebab memiliki roots, ya, memiliki dasar leluhur dari Indonesia.
Dan tentunya saya pun sebagai orang Bandung, ya tentunya juga bangga sebagai orang Bandung, sebagai orang Sunda.
Nah, ketika di awal-awal ya, karena orang bilang kenapa aksennya lain, saya bangga punya aksen tidak English.
Istilahnya aksennya ada campur Sundanya, campur Indonesianya.
Karena saya bangga menjadi orang Sunda, menjadi orang Indonesia.
Tapi mampu bekerja dan berkarir di Amerika.
Nah, pesan saya kepada generasi-generasi penerus Indonesia dan khususnya dari Jawa Barat.
Kita banyak filosofi-filosofi Sunda yang sebetulnya sangat kuat ya.
Saya contohkan aja cadu, mundur, pantang mulang, mun maksud tacan laksana.
Nah, itu pepatah yang sangat tinggi maknanya.
Demikian juga kalau saya dengar dari bahasa Inggris ada kata istilah persistent, perseverance, grit, gitu ya.
Sebetulnya di Sunda pun kita sudah punya istilah-istilah dan banyak gitu.
Kekeh misalkan ya, motekar itu yang secara tadi kreatif ya.
Kemudian ludeng, leken, ngereyeh.
Nah, itu kata-kata kunci yang saya inginkan kepada generasi penerus di Jawa Barat.
Untuk terus kembangkan.
Karena itu yang bikin kita maju.
Tidak mungkin kita maju ya sebelum kita masuk kepada core-nya, kepada intinya.
Dan kebetulan saya punya kesempatan kuliah di Amerika.
Saya belajar kenapa Amerika bisa jadi negara maju.
Karena memang mereka mempunyai etos yang tinggi sekali gitu.
Nah, itu satu hal yang mesti kita pelajari.
Dan saya yakin, seyakin-yakinnya bahwa orang Indonesia atau orang Jawa Barat, orang Sunda pun bisa.
Dan bahkan bisa melebihi mereka.
Terima kasih, mungkin itu jawaban saya sementara ini.
Baik, terima kasih. Boleh tepuk tangan untuk Profesor Deden Rukmana.
Prof. Deden, terima kasih banyak sharing-sharingnya kepada kami.
Tapi nanti kita akan bergabung lagi dengan Prof. Deden.
Dalam acara peluncuran.
Puncak acara peluncuran Forum Diaspora Jabar.
Jadi jangan ke mana-mana, Prof. Terima kasih banyak.
Mungkin di sana sudah tengah malam ya sekarang.
9.20. Baik, baik. Prof Deden, terima kasih banyak.
Oke, selanjutnya dari Prof. Come on. Deden.
Yang satu ini juga profesor, Bapak Ibu sekalian.
Perempuan, profesor perempuan.
Ya, dari Dayeuhkolot ke Kanada.
Pada tahun 2016 beliau bahkan diangkat menjadi anggota Royal Society of Canada.
Ini adalah sebuah akademi nasional yang kemudian mengkurasi.
Siapa saja yang memiliki kecemerlangan.
Intelektual, ilmuwan, bahkan artis terpilih untuk memajukan Kanada.
Nama beliau masuk dalam jajaran 100 orang terkenal, 100 alumni ITB paling terkenal.
Lagi-lagi ITB ya, Institut Teknologi Bandung.
Ratusan publikasi ilmiah beliau tulis dan tidak sedikit yang membahas mengenai masyarakat Indonesia.
Oke. Prof. Merlin bisa mendengar suara saya?
Ya, bisa. Tiasa, tiasa. Oke.
Tiasa, selamat pagi dari Bandung, Jawa Barat. Di sana jam berapa, Prof?
Eh, atos wengi ieu teh.
Tabuh 10. Wilujeng enjing sadayana, wilujeng enjing Kang Emil, Pak Gubernur.
Sampurasun, Prof. Sama, ya. Merlin.
Prof. Merlina, boleh dibagikan kepada kami, sharing kepada kami mengenai cerita menjadi diaspora Indonesia.
Apa benefitnya? Sebagai perempuan pergi ke luar negeri, menetap di sana, memberikan kontribusi juga kepada negara.
Waktu dan tempat kami persilakan, Prof. Merlina.
Ya, hatur nuhun, terima kasih untuk saya gembira sekali bisa berada di sini. Terima kasih atas undangannya.
Sebetulnya menjadi anggota dari masyarakat diaspora itu bukan cuma menyenangkan ya.
Sepertinya menyenangkan, melakukan hal-hal yang asik, yang membanggakan.
Tapi sebetulnya perjalanan itu sendiri tidak mudah ya.
Saya jadi sebelum sampai ke Kanada itu dari Dayeuhkolot ya.
Asli sebetulnya saya juga dari keluarga yang sederhana.
Orang tua saya tidak pernah, bahkan tidak pernah SMA ya.
Jadi tidak pernah bercita-cita, sebetulnya saya tidak pernah punya cita-cita untuk menjadi anggota diaspora.
Lalu menjadi profesor, lalu jadi Canada Research Chair di Kanada gitu.
Sebetulnya bukan mimpi saya.
Dan yang ingin saya bagikan sebetulnya perjalanan saya, dari perjalanan saya adalah
Dan semoga ini berguna untuk teman-teman, terutama perempuan-perempuan Indonesia yang masih muda.
Perjalanan manusia yang menurut saya yang paling penting itu adalah
Mencari versi yang terbaik dari diri kita.
Dan dalam perjalanan hidup saya, ketika saya mencari siapa
Siapa sih Merlina yang terbaik? Saya ingin menjadi yang terbaik setiap hari.
Jadi lebih baik setiap hari gitu ya.
Ketika saya melakukan perjalanan itu, akhirnya saya menemukan diri saya.
Bahwa lalu saya mendapatkan kesempatan.
Seperti banyak kesempatan terbuka, saya mendapat beasiswa untuk pergi ke Belanda.
Dari Belanda tahu-tahu dapat postdoc di Amerika, di USC, University Southern California.
Lalu ada kesempatan jadi Canada Research Chair yang tadinya saya pikir mungkin saya nggak akan dapat.
Tetapi semua ini akan berjalan dengan begitu saja ya.
Akan mendukung ketika kita memikirkan bahwa kita semua.
Siap untuk menjadi versi terbaik.
Bukan untuk diri sendiri ya, bukan untuk jadi lebih mentereng atau lebih
Bukan untuk kebanggaan diri sendiri.
Tetapi bagaimana untuk menjadi versi yang terbaik.
Yang bisa berkontribusi pada sesama manusia.
Dan dalam perjalanan itu sebagai akhirnya saya perjalanan hidup saya.
Ya, saya udah 22 tahun ya sejak meninggalkan Indonesia.
Dan saya menemukan juga semakin saya mencari versi terbaik itu,
Menjadi orang yang lebih apa?
Peduli pada sesama.
Saya juga ternyata semakin bisa mengakar gitu ya, mengakar.
Bahwa saya adalah selalu orang Indonesia.
Semakin jauh dan semakin ingin menjadi lebih baik.
Ternyata saya harus menjadi semakin Indonesia.
Dan juga kecintaan saya terhadap Indonesia sebetulnya semakin jauh.
Semakin lama meninggalkan Indonesia menjadi semakin besar.
Dan dalam pekerjaan saya, dalam penelitian saya,
Dalam melakukan kegiatan-kegiatan saya.
Saya selalu memikirkan apa kontribusi saya terhadap dunia.
Terhadap kemanusiaan, tetapi juga terhadap Indonesia.
Tentu saya selalu ingin
Membanggakan negara sendiri.
Dan juga saya tidak pernah lupa bahwa saya mah.
Da sim kuring mah urang Dayeuhkolot gitu ya.
Bahwa saya tidak akan pernah melupakan bahwa saya ini orang Jabar.
Dan saya ini orang Sunda.
Saya tidak akan pernah lupa bahasa Sunda, ya.
Makanan Sunda, kebudayaan Sunda.
Semua itu adalah bagian mengakar itu ya.
Semakin kita mengakar.
Semakin kita menjadi diri kita sendiri.
Akhirnya kita bisa menemukan alasan untuk
Menjadi lebih baik setiap hari gitu.
Dan tidak perlu pergi ke mana-mana untuk menjadi versi terbaik itu.
Saya juga belum menjadi yang terbaik.
Saya akan ingin menjadi lebih baik besok.
Dan di kemudian hari.
Untuk teman-teman di Indonesia.
Terutama para kaula muda ya.
Tidak, tentunya tidak perlu pergi ke luar negeri.
Tidak perlu pergi ke Kanada untuk mencari pers yang terbaik.
Menarik kita untuk melakukan perjalanan itu.
Sambutlah.
Karena ketika kita menjadi
Seperti ya ada ya mengejar ilmu ya, mengejar
Mengejar pemahaman yang lebih baik itu.
Bisa di mana pun ya.
Tetapi perjalanan sebagai diaspora ini.
Menurut saya memberikan kekayaan.
Kekayaan yang begitu.
Kekayaan dalam kehidupan.
Kekayaan bukan kekayaan materi.
Tetapi kekayaan batin.
Dan kekayaan itu menjadi sebuah
Sebuah materi yang berguna.
Bukan cuma bagi diri sendiri, tetapi
Juga semoga berguna untuk
Untuk sesama manusia.
Dan bisa mengembalikan kepada lemah cai ya.
Ketika kita menjadi manusia yang lebih baik.
Kita juga akan kontribusi lebih banyak.
Pada lembur kita, lemah cai, dan.
Menerjemahkan kecintaan kita.
Kepada tanah air.
Lewat karya-karya yang konkret.
Kira-kira seperti itu.
Oke, baik, boleh tepuk tangan untuk Profesor Merlina Lim.
Prof mau tanya dulu, Prof.
Makanan apa yang paling dikangenin dari Bandung?
Combro atau udah pasti ya mah.
Kalau seblak nggak tahu ya, Prof?
Seblak saya mah udah.
Setelah saya lama di luar ya.
Jadi belum belum mendalami seblak atau
Oke, oke. Terima kasih banyak Prof. Merlina.
Atas sharingnya kepada kami.
Tapi mohon tidak ke mana-mana dulu.
Karena nanti kita akan masuk dalam.
Sesi puncak peluncuran Forum Diaspora Jabar.
Oke, terima kasih Profesor Merlina.
Semakin jauh saya tinggal di luar negeri,
Semakin saya ingin menjadi Indonesia.
Kayaknya banyak banget diaspora yang kayak gitu ya.
Ternyata semakin cinta, semakin pengen menunjukkan budaya Indonesia di luar negeri.
Makin keren gitu rasanya.
Oke, berikutnya ini kita.
Semakin mendekati puncak acara Bapak Ibu ya.
Kita akan lihat tayangan atau gambaran.
Bagaimana potensi dari aktor-aktor para diplomasi Jawa Barat.
Di luar negeri secara internasional.
Yang berperan penting dalam kemajuan bangsa.
Dalam berbagai forum.
Hiburan, pendidikan, akademisi termasuk.
Dan lain-lain, termasuk kesehatan.
Langsung saja kita lihat VT berikut ini.
Forum Diaspora Jabar dari Jawa Barat.
Mengglobal untuk Indonesia.
Visi Indonesia Maju 2045 digagas dengan harapan terwujudnya Indonesia yang makmur,
Adil, dan berkelanjutan.
Untuk itu, pemerintah perlu melakukan langkah-langkah strategis.
Di antaranya percepatan pembangunan.
Potensi percepatan pembangunan bisa didapat pemerintah.
Dari berbagai peluang yang ada di lingkup domestik dan lingkup global.
Keterlibatan pemerintah di lingkup global.
Biasa dilakukan dalam bentuk diplomasi.
Tak hanya pemerintah pusat, pemerintah daerah juga memiliki peran.
Dalam membaca peluang tersebut.
Peran pemerintah daerah dalam diplomasi memiliki istilah lain.
Diplomasi dan paradiplomasi dapat berjalan efektif.
Jika dilakukan melalui kemitraan dan kolaborasi.
Dengan aktor non pemerintah dan masyarakat sipil.
Atau yang dikenal sebagai diaspora.
Diaspora merupakan orang-orang Indonesia yang tinggal di luar negeri.
Baik sebagai penduduk tetap, pelajar, maupun pekerja migran.
Diaspora terdiri dari berbagai latar belakang etnis dan agama.
Yang mencerminkan keanekaragaman Indonesia.
Data Badan Perlindungan Pekerja Migran Indonesia atau BP2MI mencatat,
Pada tahun 2020 terdapat 9 juta orang Indonesia yang bekerja di luar negeri.
Tapi jumlah tersebut tidak termasuk mereka yang menjadi warga tetap di luar negeri.
Maupun pelajar di luar negeri.
Sehingga jumlah total diaspora Indonesia mungkin jauh lebih besar.
Diaspora memiliki potensi besar dalam mendukung pembangunan bagi negara asal mereka.
Keterlibatan diaspora Indonesia akan mempercepat pembangunan negara.
Lewat peluang global dengan membuka jalan bagi kolaborasi yang konstruktif.
Serta berwawasan ke depan.
Pemerintah memiliki peran penting dalam memanfaatkan keberadaan diaspora.
Sebagai pendukung pembangunan.
Pemerintah dapat memfasilitasi hubungan antara diaspora dan masyarakat.

Serta memberikan dukungan dan insentif bagi investasi.
Dalam pengembangan bisnis yang dikelola oleh diaspora di negara asal mereka.
pemerintah juga dapat memperkuat kekuatan perangkat dan perusahaan
Pergi jauh, tidak akan hilang dari kalbu.
Negaraku yang ku cintai. Engkau ku hargai. Walaupun banyak negeri ku jalani, yang

dan penyelamatan di negara asal
Walaupun banyak negeri ku jalani.
Yang masyhur pemai dikata orang.
Tetapi kamu dan rumahmu.
Di sana.
Rasa.
Kenal.
Ku lupakan.
yang masyurku main di kata orang
tetapi kamu dan rumahku
di selamu sesuai
tanahku yang dulu padam
engkau luar biasa
tanahku yang dulu padam
engkau luar biasa
Bapak Ibu.
Boleh tepuk tangan.
Untuk penampilan Tanah Airku.
Dari Sanggar Seni yang dipimpin oleh Ega Robot.
Keren banget ya.
Oke, sekarang kita masuk ke sesi puncak.
Semakin deg-degan, ya.
Ini yang kita tunggu-tunggu bersama.
Sudah hadir bersama kami ada Gubernur Jawa Barat.
Bapak Ridwan Kamil.
Sudah ada di tengah-tengah kita.
Sebagai tokoh yang menginisiasi.
Forum Diaspora Jawa Barat.
Wadah perwujudan masyarakat yang tinggal di luar negeri, yang menetap di luar negeri.
Baik memiliki hubungan kekerabatan ataupun tidak dengan Tanah Sunda.
Punya hubungan kekerabatan secara emosional, secara sosial, secara budaya.
Jadi langsung saja kita buka secara resmi sekaligus kita mendengarkan sambutan dari Bapak Gubernur Jawa Barat.
Bapak Ridwan Kamil, kami persilakan.
Bapak Ibu boleh tepuk tangan untuk yang menginisiasi Forum Diaspora Jawa Barat.
Gubernur Jawa Barat, Bapak Ridwan Kamil, Kang Emil, kumaha damang?
Alhamdulillah, baru beres.
Deris aja nangis.
Karena rindu itu berat, biar aku saja, kata Dilan. Oh ya.
Jadi saya yakin dari ribuan mungkin jutaan yang sedang berkelana di bumi Allah ini.
Ada perasaan yang sama, yaitu rindu, kira-kira begitu.
Ada yang bisa terekspresikan.
Mungkin ada yang hanya disimpan di dalam hati.
Tapi saya yakin apalagi hari ini Indonesia sedang keren-kerennya.
Mereka semua merindukan ya dengan cara masing-masing.
Kang, ini kan akan membuka Forum Diaspora Jabar dari Jawa Barat mengglobal untuk Indonesia.
Pantun dulu atuh.
Saya minta pantun dulu.
Biar cakep, udah cakep soalnya.
Belanja ke pasar naik mobil.
Bersama Bu Cinta dan Elvi Sukaesih duduk di depan.
Diaspora Jabar, ayo taklukkan dunia.
Tapi tetaplah cinta dan beri sumbangsih untuk kampung halaman.
Boleh tepuk tangannya Bapak Ibu sekalian.
Ada aja idenya ya kalau Kang Emil.
Ikan hiu kura-kura makan ketupat.
Oke, Kang, langsung saja kita mau mendengarkan sambutan dari Kang Emil.
Kenapa akhirnya membuka Forum Diaspora Jabar?
Harapannya seperti apa?
Kita akan dengarkan bersama Bapak Ibu sekalian, Ridwan Kamil.
Yang saya hormati sahabat saya Pak Bedi Budiman mewakili DPRD.
Ibu Kartini Sarsilaningsih dari Presiden Indonesian Diaspora.
Ibu Dahlia Kusuma Dewi dari Kemlu yang akan bertugas ke Swiss.
Saya doakan lancar sehat, Bu.
Saya hadir bersama Ibu Yulia, Kepala Biro Pemotda dan jajaran dari pimpinan Pemprov Jawa Barat.
Para narasumber yang saya banggakan.
Ada Prof. Deden Rukmana, kakak angkatan saya.
Ada Prof. Merlina Lim, arsitektur ITB sama saya.
Nyuruh-nyuruh push up Pak Gubernur di tahun 91 adalah namanya Ibu Merlin.
Prof. Yogi di Arab Emirat.
Juga Deris dari New York, orang Ciamis.
Dan tentunya ada Michael Sianipar dari Indonesian Youth Diplomacy.
Yang menyatukan kita hari ini hanya satu, yaitu kecintaan kita kepada tanah air kita.
Ekspresi cinta itu tidak boleh selalu sama.
Ada yang mencintai Indonesia melalui politik.
Tadi dua profesor kebanggaan Jawa Barat.
Satu Garut, satu Dayeuhkolot dihargai kelas dunia.
Ada yang sedang belajar, Kang Dery dan lain-lain.
Forum ini didirikan atas nama cinta.
Cinta itu ada tiga.
Kepada Tuhan, kepada sesama manusia.
Dan kepada yang namanya tempat.
Jawa Barat 50 juta warganya.
Banyak orang-orang hebat berkelana.
Berikhtiar mencari ridho Allah Subhanahu wa taala.
Di seluruh bumi Allah ini. Ya.
Kenapa saya dirikan?
Karena saya mantan diaspora.
Saya 7 tahun tinggal di Amerika.
Sebelum takdir membawa pulang.
Dan berbelok sana, berbelok sini.
Sampai akhirnya saya berdiri pidato di tempat ini.
Tapi perjalanan saya juga sama. Ya.
Saya melihat dunia lain, Pak Bedi.
Saya belajar, saya pernah dibully.
Saya pernah dipecat.
Saya pernah jadi warga miskin kota.
Saya pernah nerima bansos di kota New York.
Dan lain sebagainya.
Ada hal-hal yang orang tidak tahu.
Tahunya hanya Pak Ridwan Kamil yang hari ini.
Yang followernya 20,3 juta gitu. Gubernur.
Tapi yang banyak tidak tahu.
Jatuh bangun di negeri orang.
Jauh dari orang tua.
Saya dipecat di New York dulu.
Bukan karena saya tidak benar kerjanya.
Tapi si HRD kantor saya lupa memperpanjang visa.
Ini contoh cerita sedikit lah ya.
Lupa memperpanjang visa yang akan habis minggu depannya.
Dan dalam hitungan hari saya diberhentikan.
Karena perusahaan besar tidak boleh mempekerjakan ilegal imigran.
Bu Cinta hamil almarhum Eril.
Sudah 8 bulan, bayangkan.
Jadi di bulan-bulan menjelang almarhum anak saya lahir,
Saya luntang-lantung ya mencari pekerjaan.
Karena formal tidak bisa.
Sehingga saya kerja jadi tukang ukur bangunan.
Dengan gaji UMR atau upah minimum kota.
Dalam perjalanan saya melihat
Kelemahan bangsa kita itu satu.
Kurang kompak, kurang bersatu itu aja.
Bangsa ini kalau kuat persatuannya.
Kalau kuat ikatan kekompakannya.
Insya Allah menjadi bangsa yang tidak terkalahkan. Ya.
Tahun Indonesia Merdeka akan terjadi di 2045.
Butuh 100 tahun kita bisa membuktikan ke dunia.
Kita diprediksi menjadi negara adidaya.
Dengan ekonomi terhebat nomor 4 di dunia.
Perjalanan menuju 2045 inilah.
Seluruh yang mencintai Indonesia harus turun tangan.
Bukan lepas tangan, bukan tunjuk tangan.
Harus bersama-sama mencarikan solusi.
Harus datang memberikan kontribusi.
Jadilah golongan yang memberi bukan yang meminta.
Jadilah gorongan tangan di atas bukan tangan di bawah.
Jadilah golongan orang yang menolong bukan yang ditolong.
Itulah yang harus menjadi semangat diaspora kita.
Karena saya pernah jadi diaspora.
Saya keliling dunia, potensinya luar biasa.
Karenanya saya titipkan minimal ke Bu Lia, Yulia ya.
Forum diaspora ini tugasnya hanya satu.
Kelemahan diaspora hari ini kita tidak tahu.
Apa yang dikerjakan oleh sesama kita.
Kita tidak tahu harus menolong di kampung mana karena tidak ada data.
Banyak diaspora itu duitnya banyak, ilmunya banyak.
Ingin berkontribusi, tidak ada info.
Bad data, bad decision.
Jadi Forum Diaspora Jabar tugas pertama.
Bikin aplikasi atau bikin website yang isinya big data.
Apa yang dilakukan di big data cukup tiga saja.
Satu, database anggota lengkap dengan profilnya.
Kayak Prof. Deden, Profesor Urban Planning.
Yang saya tahu kalau tidak salah jadi penasihat IKN juga.
Kedua adalah opportunity. Suka ada, Pak.
Di dieu aya kieu, di dieu aya kieu, harusnya kieu.
Tapi nggak ada websitenya, nggak ada big datanya.
Jadi cuma dari obrolan makan malam.
Saya ke Chicago, Pak, bisa S3 di Chicago dengan mudah, anu.
Asal rutenya begini.
Ini info dikalikan ribuan info, tidak ada yang tahu.
Makanya kita harus paling advance, paling progresif.
Jawa Barat, forum diasporanya harus yang paling keren se-Indonesia.
Raya, tepuk tangan untuk Jawa Barat.
Jadi bikin aplikasi, bikin website tugasnya tiga.
Database SDM, dua bursa opportunity, LPDP, beasiswa.
Saya sekolah di Berkeley dulu bukan LPDP da can aya.
Beasiswa di kampusnya.
Digali-gali mah aya. Nah, info itu nanti masuk ke situ.
Ketiga adalah program Jawa Barat.
Jadi untuk diaspora yang ingin berbagi, ingin potong sapi minimal Idul Adha.
Kadang-kadang gitu kan.
Saya ingin daripada potong sapi di Virginia kan.
Mending potong sapi di Cinehel atau di Legok Hangseur.
Di manalah yang membutuhkan? Cineam.
Nah, itu aja.
Nggak usah muluk-muluk dari saya mah.
Saya akan jadi gubernur tinggal 3 bulan lagi.
Mengompakan, mempersatukan semua energi diaspora minimal Jawa Barat, ya.
Dengan tiga tadi.
Database yang bisa diakses seluruh dunia.
Kemudian bursa opportunity, peluang.
Yang ketiganya adalah program Jawa Barat yang bisa dikolaborasikan.
Terakhir dari saya sedikit cerita.
Negara pertama yang saya datangi dulu adalah Amerika Serikat.
Sebuah kota namanya Baltimore, sebelah Washington DC.
Waktu saya pindah dari kantor pertama saya,
Apa yang saya lakukan Bapak Ibu?
Kira-kira gitu ya.
Akhirnya teman saya menggantikan saya.
Dan teman saya itu sekarang sudah jadi CEO-nya.
Kalau saya siang itu tidak punya semangat solidaritas ke teman saya.
Cuman bilang, Mr. CEO, saya mau pergi, dadah.
Tapi di momen itu semangat keindonesiaan saya ada.
Tapi kalau Anda suka dengan kerja seperti saya,
Saya punya teman di Indonesia.
Dia terima dan tadi.
Jadi gini-gini Bapak Ibu.
Saya juga sudah membawa 12 arsitek Indonesia di zaman saya diaspora.
Ke Amerika dengan fasilitasi informasi dari saya.
Bayangkan kalau dalam satu global network dengan profesi lain.
Jadi Gubernur Jawa Barat itu dulu agen TKI juga.
Kebayang cerita itu ya?
Saya Ridwan Kamil membawa perubahan nasib 12 arsitek Indonesia sekarang di Amerika.
Bayangkan itu dilakukan tersistematisasi.
Keren pasti ya.
Saya kira karena waktu terbatas.
Saya ada Pak Menteri juga di acara sebelah.
Intinya itu ya.
Mudah-mudahan dengan diresmikannya Forum Diaspora Jabar.
Ada lompatan-lompatan luar biasa.
Saya tutup dengan pantun.
Di akuarium ada rupa-rupa ikan.
Di perairan adanya ikan sepat.
Forum Diaspora akan saya resmikan.
Semoga membawa kemajuan Jawa Barat.
Kang Emil, hatur nuhun, terima kasih banyak.
Tapi mohon izin sebentar aja kita launching.
Mohon dibantu untuk memberikan angklung kepada Kang Emil, kepada Pak Gub.
Untuk penanda bahwa Forum Diaspora Jabar dari Jawa Barat.
Global untuk Indonesia akan segera diresmikan.
Saya undang juga ke atas panggung untuk mendampingi Gubernur Jawa Barat.
Perwakilan Kemlu, Kepala Museum KAA Ibu Dahlia Kusuma Dewi.
Ketua Komisi 1 DPRD Bapak Bedi Budiman.
Presiden Indonesian Diaspora Network Global Ibu Kartini Sarsilaningsih.
Kemudian Yulita Dewita, Ibu Yulia Dewita maksud kami.
Kabiro Pemotda Setda Pemprov Jawa Barat.
Dan Deris Nagara sebagai perwakilan narasumber hari ini.
Bapak Ibu, di sampingnya ada angklung.
Kita akan bareng-bareng ya, tapi cara mainnya begini Bapak Ibu.
Ada cara mainnya. Jadi yang pertama akan memainkan angklung adalah Kang Emil.
Oke, yang pertama memainkan angklung adalah Pak Gubernur.
Jadi nanti aba-aba saya, Pak Gub main dulu.
Baru semuanya tamu undangan akan mengikuti memainkan angklung. Siap?
Kita akan buka sesaat lagi Forum Diaspora Jawa Barat. 3.
Boleh diikuti semuanya Bapak Ibu.
Lebih kencang lagi.
Dan dengan ini Forum Diaspora Jabar.
Dari Jawa Barat mengglobal untuk Indonesia.
Legacy dari Kang Emil, Forum Diaspora Jabar.
Semoga bermanfaat untuk seluruh aktor di para diplomasi Indonesia.
Terima kasih Kang Emil. Bapak Ibu terima kasih banyak.
Kami mohon untuk kembali ke tempat duduk.
Tapi sebelum itu,
Kang, Kang punten pisan, buat konten foto dulu.
Boleh? Kita foto dulu.
Jadi semua Bapak Ibu berdiri, ini biar kayak konser-konser gitu ya.
Jadi Kang Emil di depan, semuanya di belakang, kita foto bersama.
Boleh dihitung, baik.
Semuanya bergaya, senyum.
Baik, Pak Gubernur Jawa Barat.
Terima kasih banyak sudah hadir dalam peluncuran hari ini di Gedung Sate 9 Juni 2020.
Bapak Ibu sekalian boleh tepuk tangan atas dibukanya.
Forum Diaspora Jabar dari Jawa Barat mengglobal untuk Indonesia.
Karena kesibukan beliau, Pak Gub harus langsung ke acara di depan, tapi nggak apa-apa.
Nanti kita akan lanjut lagi, akan ada sesi diskusi bersama dengan aktor-aktor para diplomasi.
Tapi sebelum itu saya ingin mengucapkan hatur nuhun, terima kasih banyak untuk semua yang hadir.
Dan mendukung acara launching Forum Diaspora Jabar dari Jawa Barat mengglobal untuk Indonesia.
Pemerintah, khususnya pemerintah daerah, Bapak Ibu sangat mendukung pembangunan.
Harapannya tentu dengan peluncuran Forum Diaspora Jabar ini akan tercipta pembangunan ekonomi.
Dan juga sosial budaya di Jawa Barat, kemudian memperkuat hubungan antara diaspora dan juga aktor-aktor para diplomasi.
Yang lahir dari tanah Jawa Barat di dunia dan juga sebaliknya.
Terima kasih untuk Pemprov Jawa Barat. Terima kasih untuk para tamu undangan.
Terima kasih saya ucapkan tadi untuk Prof. Deden Rukmana dan juga Profesor Merlina Lim.
Terima kasih atas kehadiran Bapak Ibu sekalian. Saya Prasidya Puspa pamit.
Sampai jumpa dalam Forum Diaspora Jabar Chapter.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.